Di Jakarta Utara, sepasang suami istri penggemar Gundam membangun rumah yang terinspirasi dari serial anime tersebut.
Hasilnya rumah bergaya postmodern ini memiliki tampilan depan yang unik.
Tak hanya bagian luar, rumah Gundam ini juga memiliki beragam fitur seperti pintu tersembunyi hingga pintu garasi di ruang tamu.
Berikut liputannya bersama produser lapangan CNN Living, Karmel Mursalim.
Bertahun-tahun tidak tayang di TV, penggemar Gundam ternyata masih sangat banyak.
Nah, kali ini di CNN Living saya akan mengajak Anda berkunjung ke sebuah rumah bergaya postmodern yang terinspirasi oleh Gundam.
Saat membangun rumah idaman mereka, pasangan suami istri Matindas dan Farah terinspirasi oleh White Base, kapal induk luar angkasa dari anime Gundam.
Dua atap di depan.
Rumah menyerupai sayap kapal, sedangkan atap rumah menyerupai badan utama kapal.
Tak hanya tampilan depan saja, rumah Matindas dan Farah juga memiliki berbagai fitur unik lainnya.
Interior rumah Gunda merangkul konsep postmodern dan menggunakan teknik finishing industrial murni.
Selamat.
Selamat siang, Mas Matindas.
Ini saya lihat rumahnya memang paling beda ya dari depan dibanding tetangga-tetangganya.
Kita boleh izin keliling lihat-lihat?
Boleh, mari saya ajak house tour.
Oke, ini ruangan apa nih, Mas?
Ini kita mulai dari living room ya.
Living room ini jadi kita desain tidak ada meja, tidak ada obstruction.
Jadi bebas duduk di mana aja.
Mungkin mau sambil duduk.
Bisa duduk di sini juga nih berarti ya?
Berarti semua tempat bisa dijadikan tempat duduk gitu.
Ini memang sengaja nggak ada meja, Mas?
Nggak ada, jadi mau lesehan boleh.
Fungsinya memang buat ngumpul.
Ini dia kayu meranti tapi bekas.
Jadi kita ketam, kita refinish, baru kita jadikan elemen furnishing.
Ini saya baru masuk rumah, AC-nya nggak nyala, tapi kerasa sejuk.
Ventilasinya bagaimana nih?
Jadi ventilasi saya jelaskan di sini ada wind tunnel namanya.
Jadi dia berbentuk corong seperti funnel.
Anginnya itu masuk dari belakang.
Lalu kita buang melewati void.
Oh, berarti ini bisa dibuka tutup, Mas?
Boleh kasih lihat?
Ini pintu garasi yang kita memang taruh di living room.
Jadi kalau misalnya lagi hujan, mungkin lagi panas sekali ya, ini kita tutup, bisa pasang AC jadinya.
Daur ulang juga pintu garasinya.
Enggak, hanya kayu-kayunya aja ya.
Tapi ini elemen surprise-nya adalah pintu garasi ini kita taruh di living room.
Biasanya kan di garasi.
Ini saya lihat di belakangnya Mas Matindas ada koleksi Gundam nih kayaknya.
Memang penggemar Gundam ya.
Ini beli tapi belum sempat dirakit aja sih.
Oh, belum dirakit.
Ini tapi kita gunakan sebagai showcase.
Sebenarnya bisa buat macam-macam, tapi kebanyakan buat area mainan saya.
Tapi kita bisa lihat di belakangnya.
Jadi bisa ada storage tambahan.
Hidden door ya berarti ya.
Matindas dan Farah mulai mendesain rumah Gundam ini.
Pada tahun 2017 dan mulai tinggal di rumah ini pada tahun 2019.
Pekerjaannya di bidang arsitektur dan konstruksi.
Mereka pun akhirnya mendesain sendiri proyek rumah Gundam idaman.
Waktu itu kan kita pengen mendesain kan, dan saya menerima tantangannya.
Dia maunya seperti itu, ya kenapa tidak kita bisa bikin dari ide yang gila menjadi rumah yang tetap homey.
Ini yang jadi benchmarknya mungkin ya.
Karena kita perusahaannya konstruksinya kebetulan mengerjakan pabrik.
Jadi benar-benar industrial dan fungsional.
Ini bisa dikatakan selain jadi hobi, juga kita bisa shout out ke orang-orang.
Maksudnya kita bangun rumah juga jangan yang biasa-biasa nih, gitu sih.
Mungkin setelah dibangun mungkin ada kendala.
Karena.
Rumah yang.
Konvensional itu sangat rawan bocor pertama.
Karena kita banyak memakai material yang tidak standar.
Contohnya adalah kaca double laminate yang di depan itu harusnya untuk dipasang vertikal.
Kita pasang dengan sudut berapa? 68 derajat.
Nah, itu kan tidak pada tempatnya sebenarnya.
Nah, itu membutuhkan aplikasi khusus, misalnya kita pakai sealantnya mungkin lebih bagus.
Banyaknya nggak sesuai standar sih materialnya.
Biasanya dipakai buat apa, kita pakai buat yang ini gitu.
Cuma ya karena itu kan ini kebetulan proyek sendiri, rumah sendiri.
Jadi kita sekalian ajang belajar.
Sejumlah elemen dalam rumah Gundam dibangun menggunakan bahan-bahan daur ulang sebagai material arsitektur.
Selain menggunakan konsep ramah lingkungan, Matindas dan Farah memilih menggunakan bahan-bahan bekas untuk menghemat biaya pembangunan.
Dari segi cost-nya Ya, lebih.
Masih lebih hemat untuk refurbish ketimbang kita beli yang baru.
Kayu sih sudah barang langka ya sekarang.
Biasanya laminated kan, cuma terlihat seperti kayu tapi dia lapisan gitu.
Karena kalau misalnya kita memang yang pakai lapisan itu untuk jangka panjangnya maintenance-nya bakal lebih susah.
Karena suatu ketika lemnya melontok atau rayap atau mudah rapuh.
Costnya untuk per meter persegi di tahun 2018 kita bisa menghemat untuk material yang kita pakai ya sebenarnya ya.
Itu sampai dengan satu.

Jadi kita masih di angka 3 lah.

Tapi ya balik lagi mau pakai barang bekas atau enggak gitu.

Ya kalau misalnya dari beli awal semuanya.
Rumah Gundam ini terdiri dari 2,5 lantai dengan luas bangunan sebesar 400 meter persegi dan luas tanah sebesar 200 meter persegi.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.